Jadi ribut besar.
Semua keluar, semua diomong.
Kita beginilah, kita begitulah.
Semua yang buruk-buruk.
Dia cuma pengen bilang.
Kalau kita udah gak ada kecocokan.
Lah, mati lagi sih.
Saya lari aja nggak apa-apa.
Urusan kita belum selesai.
Apalagi sih, Mak?
Emang gak ada lagi laki-laki lain yang kamu godain?
Mak, saya itu teh punya suami.
Mak, Mak teh jangan fitnah ya, Mak.
Ini punya siapa kalau bukan punya
Ya mana saya tahu, kenapa atuh emak jadi nyalahin saya.
Mak, udah mak, ada apaan sih mak?
Mak, mak malu, mak malu, mak dilihat orang-orang banyak, mak malu.
Ah, kamu yang malu bukan saya.
Kamu ada main sama si Aceng.
Ma, ma, ma, udah ma, malu banyak yang ngeliatin tuh, Ma.
Ceng, ceng. Orang tua jangan dilawan atuh pamali.
Eh, makasih, Cuk.
Awalnya beda pendapat.
Apa yang kita bilang selalu aja gak sesuai sama dia.
Mulai ribut-ribut kecil.
Yang saya alami sekarang seperti itu.
Ini semua gara-gara kamu.
Iya udah, nanti kita ngobrolin di rumah.
Mang.
Udah, Mak. Urusan kita belum kelar, jangan pergi.
Apaan lagi sih, Ma? Udah deh, Ma.
Udah, Mak, udah lepas.
Mau apa? Mau ngeroyok?
Enggak, Mama, enggak.
Wah, makin seru.
Udah, Pak, udah.
Mak, udah, Mak.
Mak, Mak teh kenapa? Ada apa, Mak?
Ini semua gara-gara jepit ini.
Ma, itu bukan punya Aceng, Ma, bukan jepitan Aceng.
Ah, masa bisa di rumah kamu, Ceng?
Iya, kenapa ada di rumah kamu?
Ada di meja kamu.
Ya mungkin itu jepitan yang punya rumah sebelumnya, sebelum.
Sebelum Aceng beli.
Ah, nggak mungkin, Ceng.
Iya, nggak mungkin. Pinter nyari alasan ya.
Bener, Mak. Dang, tolong Dang ya, tolong banget Dang ya.
Jangan ikut campur ya, tolong banget ya. Ini urusan pribadi, Dang.
Ah, ikut campur dong.
Aduh, terserah deh ya.
Urusin berdua, saya teh juga nggak mau ikut campur.
Udah, Mak.
Ini teh suami saya.
maling kalau ngaku penjarain deng penuh
udah mak udah emak
Tenang ya, Mak. Tenang.
Mak teh kenapa?
Ini semua gara-gara jepit ini.
Itu jepitan yang punya warung.
Mak, mak, mak, tunggu.
Kos, kos kamu masuk ngasar.
Makanya, Ceng, jadi suami itu yang setia.
Kamu apa-apaan sih, Kos?
Ngapain nyebut-nyebut warung?
Itu kan saya nemunya Cibarengkok.
Saya lihat si cucu pakai jepitan.
Iya, tapi kamu tahu kok sendiri.
Mertua saya, mertua saya.
Apaan sih, Doi?
Sabar, kamu jangan ikutan emosi, Ceng.
Kesel saya, Doi.
Iya, lagian jepitan si cucu kenapa ada sama kamu?
Dari ribut kecil.
Jadi ribut besar.
Semua yang buruk-buruk.
Dia cuma pengen bilang.
Kalau kita udah gak ada kecocokan.
Dasar perusak rumah tangga orang.
Pengganggu suami orang.
Ada apa sih, Mak?
Ada apa? Ada apa?
Jepit rambut kamu kan?
Ternyata masih banyak yang saya nggak tahu, Pak Ustadz.
Iya, Pak Ustadz.
Saya juga nggak tahu.
Kalian teh umur saja tua.
Ocet ke mana ya?
Mudah-mudahan Ocat gak sakit, Pak Ustadz.
Iya, mudah-mudahan dia sehat, Pak Ustadz.
Ada yang ribut, Pak Ustadz?
Siapa yang ribut?
Siapa yang ribut?
Mas Suha, Pak Ustadz.
Kalau Mas Suha mah.
Saya tidak ikut campur.
Ya, Pak Ustadz.
Iya, Pak Ustadz.
Lain kali teh kalau bertemu orang salam.
Iya, maaf Pak Ustadz.
mas suha pak ustadz
Salam.
Iya, harusnya kan memberi salam.
Iya betul Pak Ustadz.
Jangan-jangan Mas Suha.
Ke warungnya Centin.
Kamu biang keladinya.
Biang keladi apa sih, Mak?
Saya aja baru kenal Kang Aceh seminggu.
Kenal seminggu sudah kasih jepit rambut.
Apalagi kenal sebulan.
Kang Aceh enggak.
Berarti memang ada hubungan.
Terus saya mesti panggil apa?
Orang tua lagi ngomong jangan dibantah.
Jangan bikin ribut di sini, malu.
Kamu ini yang malu, bukan saya.
Mesti dikasih pelajaran.
Kamu naksir dia juga?
Aduh.
Mak, mak, mak. Aduh, mak. Mak, mak.
Itu teh jepitannya si cucu.
Ini apa sih?
Mak, itu teh jepitan punyanya si cucu.
Jepitannya si cucu itu teh.
Jadi ini teh punya si cucu?
Nggak kena barang-barang yang dilempar.
Saya yang kena, Ceng.
Ini sampai pecah.
Pantes mukanya cemberut terus.
Dia gak suka aku pulang.